Dalam satu pertandingan, masing-masing tim berisi tiga pemain.
Satu pengiriman dalam satu waktu.
Rupanya mengadu ke OJK itu cukup gampang loh.
Jadi ketika aku masih SMA, kuliah gitu kan, dia udah mulai karir, udah capek, terus udah sukses gitu kan.